Komisi Pemberantasan Korupsi hari ini memberikan pembekalan anti korupsi bagi pengurus Partai Amanat Nasional.
Dalam kegiatan ini, Ketua Umum PAN menyampaikan sejumlah usulan mulai dari biaya kampanye politik hingga pembayaran saksi pemilu.
Ditemui di gedung KPK Jakarta, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyampaikan sejumlah keluhan dan usulan kepada pimpinan KPK Firly Bahuri.
Sejumlah usulan itu di antaranya mengusulkan agar kampanye politik hanya dilakukan selama 2 minggu dan dibiayai oleh negara.
Serta mengusulkan agar saksi pemilu tidak lagi dibayar oleh partai melainkan oleh negara.
Sementara itu sejumlah hal yang dikeluhkan oleh Wakil Ketua MPR ini adalah adanya ambang batas presiden 20%.
Zulkifli menegaskan pemberian syarat 20% membuat pemilu menjadi tidak demokratis.
Itu yang memberatkan partai politik itu kan saksi.
Nah, ini kami terima kasih, sebetulnya udah diusulkan KPK dulu. Saksi dibiayai negara, dulu udah diusulkan udah.
Tiga, kampanye. Nah, kampanye itu jangan lama-lama, ngapain kampanye sampai 5 bulan.
Cukup 2 minggu, tapi dibiayai oleh pemerintah dong.
Tiga usulan kajian KPK itu saya kira memang itu yang harus dilakukan oleh kita semua.
Satu saksi, dua kampanye, tiga operasional, empat itu ya jangan ada pembatasan syarat-syarat itu sehingga menjadikan transaksional.